Presiden Joko Widodo mengatakan akan mencoret poin yang mengatur urusan usaha mikro kecil dan menengah dalam paket kebijakan ekonomi ke-16.
Keputusan ini diambil setelah Presiden mendengar aspirasi dari sejumlah kalangan, termasuk Kamar Dagang Indonesia atau Kadin.
Presiden Joko Widodo mengatakan draft paket kebijakan ekonomi ke-16 belum ditandatangani karena belum diterimanya.
Presiden berjanji akan mencoret poin yang mengatur soal UMKM pada kebijakan relaksasi daftar negatif investasi atau DNI.
Hal ini dilakukan untuk tetap memberikan kesempatan bagi pengembangan UMKM.
Relaksasi DNI yang merupakan bagian dari pembaruan paket kebijakan ekonomi jilid 16.
Salah satunya bertujuan untuk mendorong pertumbuhan investasi dalam negeri.
Selama ini sejumlah bidang usaha yang dilepaskan dari DNI dinilai belum cukup menarik para investor asing.
Dalam negeri untuk menanamkan modal. Bahwa relaksasi DNI itu perlu, tetapi yang berkaitan dengan UMKM.
Saya banyak mendengar dari Ketua Kadin beserta seluruh jajaran anggota.
Dari Ketua HIPMI beserta seluruh jajaran anggota, suara-suara dan keinginan itu seperti apa.
Sehingga dari sanalah, dari komunikasi itu, saya memutuskan untuk mengeluarkan urusan UMKM dari relaksasi DNI.
Aturan baru DNI, Ketua Kamar.
Dagang Indonesia Kadin Rosan Ruslani menyambut baik rencana Presiden Joko Widodo.
Yang akan membatalkan relaksasi daftar negatif investasi DNI dari paket kebijakan ekonomi ke-16.
Rosan menilai keputusan itu membawa angin segar bagi dunia usaha kecil dan menengah.
Saya mengucapkan terima kasih dan apresiasi yang tinggi-tingginya kepada Bapak Presiden.
Yang memang sangat responsif atas semua yang menyangkut kepentingan dunia usaha dan masyarakat secara keseluruhan.
Dan kini di sini kita bisa lihat.
Bukti bahwa keberpihakan kepada pemerintah, terutama Bapak Presiden, tidak usah dan tidak pernah akan kita ragukan.
Jadi memang oleh sebab itu sekali lagi saya mengucapkan terima kasih.
Dan ini tentunya membawa angin segar kepada bukan hanya kepada dunia usaha, tapi masyarakat secara keseluruhan.
Karena sekarang mereka tidak perlu bingung lagi.
Karena persepsi yang berkembang sudah sangat beda.
Sekarang semua sudah jelas.
Arahannya sudah mantap.
Sehingga kita melangkah ke hal yang